Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Akan bertemu dengan Prabowo Subianto akhir pekan ini.
Dan membahas rencana pertemuan dengan sejumlah tokoh nasional.
Gibran menyebut selain silaturahmi,
Pertemuannya dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto di akhir pekan nanti.
Akan membahas sejumlah hal penting.
Salah satunya membahas rencana pertemuan dengan sejumlah tokoh.
Termasuk Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Sebelumnya, Gibran juga menyebut bahwa Prabowo telah membuka upaya silaturahmi.
Dengan sejumlah tokoh nasional dan ketua umum parpol.
Baik dari koalisi pengusung maupun di luar koalisi.
Sekjen Gerindra Ahmad Muzani memastikan peluang pertemuan antara presiden terpilih
Sekaligus Ketua Umum Gerindra, Prabowo Subianto.
Dan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri terus terbuka.
Jadwal pertemuan kedua tokoh pun sedang disusun.
Karena sebelum Lebaran pun komunikasi antara Gerindra dan PDIP.
Terus terjalin secara intensif.
Pertemuan Pak Prabowo dengan Bu Mega juga tetap terbuka peluangnya, Pak ya?
Berarti udah ada Itu pertemuannya terakhir kapan, Bang?
Komunikasi intensif itu pertemuannya terakhir kapan emang, Bang?
Siapa, Bang, yang ketemu? Berarti ada informasi. Pak Muzani sama